Selain pengembangan sarana dan prasarana di tempat wisata,
Pengembangan produk wisata dengan memaksimalkan kekuatan budaya.
Serta konten lokal yang otentik.
Dijalankan untuk menghadirkan destinasi wisata premium.
Di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Direktur Utama Badan Otorita Pariwisata Labuan Bajo Flores.
Menegaskan pentingnya memperkuat destinasi wisata.
Khususnya desa wisata dengan digitalisasi.
Melalui pemanfaatan teknologi digital sebagai saluran informasi dan komunikasi.
Yang mampu menyajikan potensi desa wisata.
Dalam sambutannya di acara simulasi protokol kesehatan.
Keselamatan dan Keamanan pada Rabu 12 November 2020 mengatakan,
Melalui aplikasi Indonesia Care.
Wisatawan bisa mengetahui penginapan.
Yang sudah menerapkan protokol kesehatan.
Dan jika terjadi situasi kedaruratan,
Wisatawan bisa menghubungi emergency call.
Dan langsung akan terhubung ke posko terpadu.
Untuk merespon kedaruratan yang lebih cepat dan tanggap.
Seperti yang kita ketahui bahwa ke depan tentunya.
Pariwisata akan menuju ke teknologi digital.
Sehingga wisatawan pun akan mencari tahu.
Lokasi-lokasi mana saja yang sudah disertifikasi aman.
Atau disampaikan green zone seperti yang disampaikan.
Sehingga dengan aplikasi.
Indonesia Care kita bisa tahu.
Restoran mana saja yang sudah mendapatkan.
Protokol kesehatan dan kemudian juga.
Ketika terjadi kedaruratan.
Wisatawan bisa mengklik emergency call.
Dan akan langsung terhubung ke posko terpadu.
Dan posko terpadu akan langsung.
Mendispatch ke instansi yang akan memfollow up.
Sehingga respon untuk kedaruratan.
Kita lebih cepat dan lebih tanggap.
Jadi wisatawan merasa aman di mana pun dia berada.
Selama berwisata ke Labuan Bajo.
Untuk mendukung hal itu,
Di Nusa Tenggara Timur.
Akan dibangun teknologi informasi dan komunikasi.
Yang memiliki akses internet super cepat.
Berupa 4G di pusat kota dan desa.
Di destinasi wisata.
Sehingga kesuksesan pariwisata.
Bisa melibatkan masyarakat lokal.
Harus menjadi pariwisata yang didukung.
Dengan teknologi informasi dan komunikasi.
di nusa tenggara timur mulai tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Akan dibangun infrastruktur TIK.
Setara dengan 1,6 triliun.
Seluruh desa dan kelurahannya.
Akan dibangun BTS.
Akan dibangun dan seluruhnya.
Akan tersedia dengan.
Badan Otorita Labuan Bajo.
Flores pun sedang membangun.
Bagi wisatawan yang ingin berkunjung.
Ke Labuan Bajo.
Baik wisata bahari maupun darat.
Sistem digital pariwisata terpadu.
Yang terintegrasi dalam satu bank data.
Nesya Megawati, Devi Fitriana, Labuan Bajo.
sistem digital pariwisata terpadu